Komisi 6 DPR RI menyetujui kenaikan pagu indikatif Kementerian BUMN tahun anggaran 2020 sebesar 345,8 miliar rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, anggaran tersebut dialokasikan untuk tiga pos belanja.
Yakni belanja pegawai 60,4 miliar rupiah, operasional 36,4 miliar rupiah, dan kegiatan inisiatif baru 130,9 miliar rupiah.
Anggaran terbesar 2020 dikeluarkan untuk belanja modal seperti pengadaan tanah dan renovasi gedung.
Kementerian mengungkapkan akan ada 8 inisiatif baru pada 2020.